Salah satu wali murid yang tak ingin menunggu lama untuk mendaftarkan anaknya ke SMP swasta. Sebelumnya, anaknya tidak lolos dalam penerimaan peserta didik baru tingkat SMP negeri, baik jalur prestasi lomba dan rapor maupun zonasi umum. Laras telah berdiskusi dengan anaknya sejak setahun yang lalu terkait pilihan sekolah beserta konsekuensinya. Yang ia pertimbangkan antara lain kemampuan wali murid, jarak tempat tinggal dengan sekolah, prestasi, dan kelebihan sekolah. Sebelum daftar pun banyak pertimbangan, dan sebelumnya itu saya sudah cari informasi tentang sekolah swasta-swasta, SMP SMP swasta, dan kebetulan saya memang larinya ke SMP swasta yang agama karena memang mencari sekolah itu kan nggak gampang.
Bekalnya nanti sampai dia besar itu kan nggak gampang. Saya memang fokusnya ke cari SMP yang buat anak saya bekalnya di akhirat ada, di dunia.
Juga ada.
Dalam memilih sekolah, ada banyak hal yang harus dipertimbangkan. Sekolah harus sesuai dengan minat dan kondisi anak, serta memperhatikan jarak.
Mencermati afiliasi sekolah yaitu agama atau nasionalis, wali murid pun harus menyesuaikan kondisi keuangan.
Pasalnya, biaya sekolah swasta sebagian besar berasal dari swadaya orang tua dalam bentuk sumbangan pembinaan pendidikan atau SPP.
Hal lainnya adalah data objektif dan subjektif.
Data objektif terkait akreditasi sekolah, jumlah siswa.
Guru, kurikulum, serta prestasi sekolah bisa dicari tahu langsung ke sekolah.
Semakin banyak informasi yang didapat wali murid, semakin besar pula peluang dalam membuat keputusan terbaik untuk anak.
Subjektif itu misalnya ya banyak orang yang pilih sekolah A misalnya.
Karena oh sekolah A itu dianggap sangat bergengsi gitu.
Dia prestasi anak-anaknya sangat menonjol.
Tapi nggak harus semua ibu ngikut gitu, ikut arus.
Oh, anak saya berbeda dengan anak-anak yang lain karena anak saya punya kebutuhan khusus misalnya.
Atau punya peminatan yang sangat khusus.
Anita menambahkan meningkatkan mutu sekolah memang membutuhkan biaya seperti untuk fasilitas dan gaji guru.
Namun tak berarti sekolah yang biayanya mahal pasti bermutu.